Apa itu? Oh, gimana caranya supaya muka aku tuh gak boleh kelihatan banyak utang?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, suamiku yang ganteng. Halo, silahkan duduk papa sayang.
Jadi ya nggak usah ya, Sin ya. Lagian kan sekarang Mondi tuh lagi nemenin abahnya Raya yang lagi sakit. Tapi ini.
Saudaranya yang rese itu. Iya sih, Sin. Tapi emang lo gak kasihan sama Raya?
Gue takut tiba-tiba lo ngomong sama Mondi terus Mondi marah. Jadi masalah juga kan?
Mendingan masalah ini biar gue aja yang urus. Biar gue yang ngomong sama.
Mondi. Lo percaya aja sama gue. Gue bakalan nasihatin si Mondi kok.
Yaudah deh.
Coba si Haikal? Care banget sih dia sama Raya. Lama amat sih lu nelpon.
Udah, kita nggak usah lanjut. Kita balik aja ke kosan Haikal. Hah? Kenapa nggak jadi?
Sekarang kita nggak jadi ke rumah sakit nih, nggak jadi nemuin Mondi. Nggak jadi. Katanya Boy nanti Boy yang ngomong sama Mondi.
Liburan tinggal 2 hari lagi.
Kok bisa di sini?
Nggak jadi dipecat.
Heh, Surti teh atuh pinter.
Bi Surti teh waktu di jalan.
Keingetan terus sama Non Repa.
Jadi Bi Surti teh balik lagi deh ke sini.
Bibi teh ketemu sama nyomud.
Bibi ancam aja Yomud.
Nyomud teh bibi ajeb.
Bibi kasih tahu sama tuan sama polisi.
Bibi teh disuruh balik lagi ke sini.
Bibi emang pinter ya.
Bibi juga seneng banget, Non.
Bibi teh pengen di sini aja.
Kan tahu sendiri nyomud teh galak banget.
Emangnya Bibi tuh punya rahasia apa?
Ya banyaklah rahasianya sama bibi semua.
Tapi yang paling susah itu waktu bibi disuruh nyamar.
Jadi mamanya Non Repa.
Iya, depan Angel.
Kak.
Kok gitu?

ih kayaknya sih angel itu sama yang itu ngelakuin kejadian itu sama bibi kan
Ih, segitunya ya.
Adriana pengen misahin gue dari Boy.
Ya nggak tahu, Non.
Bibi juga nggak tahu.
Kalau masalah itu juga.
Aku sempat kepikiran kayak gitu sih, Bi.
Cuma aneh aja kayak terlalu ekstrim gitu.
Terus apa lagi, Bi?
Terus juga bibi itu disuruh aku.

Surti baru masuk kerja lagi.
Dipanggil bapak tuh.
Bibi pergi dulu ya.
Lagi ngapain ya?
Terus kenapa juga harus dihapus?
Fotonya ada di HP Angel.
Dudung teh beli makanan cuma satu buat Neng Raya doang.
Tadi nggak ada kamu di sini. Bagaimana tuh?
Dong, kamu mah.
Ya kita habis makan ini kenyang pisan, Dut.
Gak apa-apa ya.
Eh, Mod, kamu udah makan belum tapi?
Udah, gak apa-apa om, makasih, makasih.
Ini aja punya aku makan.
Aku belum lapar kok.
Jangan, jangan. Kamu mending kamu yang makan.
Jangan sampai kamu sakit.
Abah aja lagi sakit sekarang ya kan?
Aku belum lapar kok, Ray. Ya.
Kamu yang makan ya.
Oh iya, lagian juga aku.
Mau nyamperin Ivan bentar.
Jenguk dia ya.
Yaudah deh kalau gitu.
Kamu jangan marah sama Haikal ya.
Kan kamu sama Haikal sekarang udah jadi temenan.
Aku yakin kok sekarang dia pasti berubah.
Yaudah aku samperin Ivan dulu ya.
Teh si Kemot sama si Haikal teh kenapa?
Ih, Oma kepo, itu mah urusan anak muda.
Yang tua mah gak usah ikutan.
Dong, kamu mah tuh.
Suka pengen tahu urusan orang lain.
Nih, kamu mah mendingan ibadah.
Sarding, saya mah cuma bertanya.
Ribut apa tidak itu doang.
Tapi itu mah urusan orang lain. Kenapa jadi
Mondi dateng.
ikan belum bangun juga
Tadi dia bilang sama gue.
Masih agak puyeng-puyeng dikit gitu.
Mungkin karena Haikal mukulnya terlalu keras kali ke kepala.
Jadi dia agak-agak masih belum sadar gitu.
Ternyata Haikal emang udah bener-bener hajar Ivan habis-habisan.
Gue pegel nih tidur terus.
Udah lu sabar aja bro.
Lu pura-pura kayak gini supaya lama-lama Mondi benci sama Haikal.
Ini mah semuanya gara-gara Adriana sih.
Mau ditaruh di mana muka saya?
Hah, ini mah namanya gak cocok.
Bener nih kayak begini.
Kayak orang banyak hutang.
Kelihatannya teh eta meni ruwet gitu.
Cerita ka bibi.
Masih kaget ini, Bi.
Masa banyak utang.
Atuh dah bibi kasihan ngelihat nyonya kayak begitu.
Beneran Nyonya teh tidak ada masalah apa-apa?
Insya Allah gak ada apa-apa, Bi.
Ya biasa lah, Pi.
Namanya orang kerja pasti ada aja yang dipikirin.
Ari sugan bibi mah nyonya teh lagi mikirin Adriana.
Nih Bi Ira.
Nebak apa emang tahu ya aku mikirin Adriana?
Lagian juga eta ya.
Adriana nah cepet pulang ya.
Kirain bibi mah udah mau lamaan tinggal di sininya.
Bukannya dia teh.
Lagi.
Kabur dari mamanya.
Bi Ira, Bi Ira.
Tumben Bi Ira kepo.
Mendingan Bira kepoin dapur aja kisah lo.
Aduh, hapunten Nyonya.
Ya sudah atuh bibi ke belakang ya.
Gimana caranya supaya muka aku tuh gak boleh kelihatan banyak utang?
Gak boleh kelihatan stres.
Gak boleh sedih.
Gara-gara Adriana nih.
Suamiku yang ganteng.
Halo, silahkan duduk papa saya.
Duduk aja, duduk.
Gak ada duri.
Oh, nggak ada.
Mama kok tumben?
Hari ini udah pulang cepet.
Katanya kemarin hari ini tuh mama bakal sibuk banget.
Papa, di kantor kan mama ada staff.
Jadi mama serahin aja ke staff gitu.
Dan emang kepengen aja hari ini tuh pulang cepet.
Pengen aja di rumah.
Soalnya kan ada si Boy di rumah.
Kok Mama baru berasa punya staff sih sekarang?
Sebentar lagi kan ultah pernikahan kita.
Papa mau bikin peringatan kecil.
Hah, cocok itu, Pak.
Terus, terus, terus, terus.
Iya, kita undang teman-teman deket.
Terus papa juga mau undang Reva.
Gak cocok itu.
Mama juga bisa ngundang Adriana.
Jadi nanti kan kerabat-kerabat kita.
Siapa yang mereka prefer jadi mantu kita.
Gak mau ah.
Ih, takut ya?
Ah, udah nyerah ternyata jagoannya.
Bukan itu tau, Adriana lagi sibuk.
Berarti Reva dengan bebas melenggang.
Jadi jagoan satu-satunya.